Bu ya. Ya udah, kalau gitu saya permisi ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Aku yang banyak ya, Cak, ayamnya. Iya, tenang aja. Semuanya kebagian kok. Kan kita makannya.
Kita kan belum pernah makan seenak ini.
Nasi kuning lagi. Enak.
Tahu, Bang. Kalian dapat dari mana ini?
Makanan. Kalian dapat dari mana makanan ini?
Kalian kan udah abang bilang.
Kalian gak boleh terima barang apa pun.
Termasuk makanan ini.
Dari orang yang ngaku-ngaku sebagai ibunya abang.
Ngerti nggak sih?
Ini ternyata masih ada lebihan.
Kali aja tadi yang saya bawa kurang.
Makasih, Bu, ya.
Yaudah kalau gitu saya permisi ya.
Makanya abang jangan suuzon dulu.
Sekarang kalian lanjutin makannya ya.
Cepet panggil Pak Mantri.
Takut menular ke kambing yang lain.
Mang Kandar mana aja.
Umi nanyain dari tadi.
Cepetan nih dokter.
Mau ke mana?
Kelamaan, kesian Ustadz Sepuh.
रुक, रुक, रुक।
Itu Maruk.
Sudah, yang penting periksa dulu.
Itu urusan belakangan.
Ini dokternya Umi.
Jangan masuk dulu, Mi.
Allah, Mang Kandar ini kenapa sih?
Ustadz Sefu kasihan nungguin dokternya dari tadi.
Eh, Mi sebentar atuh Mi.
Mang Kandar tidak mau Ustadz Sefu mendapat kesembuhan.
Kasih kita jalan. Kum.
Untung kamu cepat datang.
Iya, Mang, maaf ya, Mang. Tadi motornya bensinnya habis, jadi telat, Mang.
Jadi yang mana dokternya?
Saya dokternya, Umi.
Saya mah bukan dokter.
Saya mantri hewan yang mau ngecek kambing yang ada di pesantren ini gitu.
Tadi dia tidak bicara apa-apa.
Ayo dokter, kita segera masuk.
Oh iya Umi, permisi.
Aja dia kagak bikin masalah aja, saya udah seneng banget. Kalau gitu-gitu aja mah kapan majunya? Apa
Nggak takut tuh ketiban sama rumah sendiri. Rumahnya udah tua banget. Saya ke dalam lagi ya.
Mak, panas. Aduh, ini rumah kok panas banget. Aduh. Aduh. Aduh. Bang Ustad, udah ya Bang Ustad. Lon, angkat terus.
Ustadz, aneh capek Bang Ustadz. Aduh, Enak aja antum bilang capek. Antum bikin anak haya, malu anak.
Untung Ustadz Sefu belum sempat disuntik.
Makanyo gabuk seperti Ambo. Ambo selalu menurut apa kata Uda Ustad.
Senang antum ya. Tertawa, riang dan gembira antum ya.
Sohib antum susah. Senang. Indah udah.

Itu bocah siapa, siapa, siapa? Bocah mana tuh ya?
Bocah mana tuh ya?
Dateng-dateng main nasihatin gue. Terus dia cabut.
Gimana, udah ketemu? Dia menghilang.
Masih aja pakai otot buat ngajak orang kebaikan.
Harusnya ente tanya, tuh orang mau sholat karena siapa?
Karena ente apa karena Allah?
Masih aja kayak bocah lah bocah ngapa ya? Bocah siapa ya?
Udah siapa ya?
Bocah apa? Ya? Bocah apa ya?
bocah siapa ya
bocah siapa ya
Botol siapa ya? Air, air, air, air, air. Gak ada, Pleng. Pleng.
Bocah siapa ya?
Mbak, untung aja saya lihat tanggalnya.
Kalau udah kadaluarsa, Mbak, jangan dipajang dong.
atas kelelayan kami
ya saya mau